Rabu siang, Menteri Dalam Negeri Tjahjo Kumolo beserta tiga pasangan gubernur dan wakil gubernur yang baru dilantik.
Datang ke Gedung Merah Putih KPK untuk melakukan diskusi maupun menerima masukan dari para pimpinan Komisi Anti Rasuah.
Diskusi ini sebagai bagian dari upaya pencegahan tindak korupsi di daerah.
Ketiga kepala daerah yang hadir adalah pasangan gubernur wakil gubernur Lampung Arinal Junaidi Husnunina Halim.
Pasangan Gubernur Wakil Gubernur Maluku Murad Ismail Barnabas Orno.
Dan pasangan Gubernur Wakil Gubernur Maluku Utara Abdul Ghani Kasuba Al Yasin Ali.
Yang kedua, kami diterima oleh KPK tadi banyak diskusi, banyak masukan-masukan.
Khususnya bagaimana gubernur sebagai wakil pemerintah pusat di daerah.
Itu keinginan bersama sepakat sebagai agen pencegahan atau agen pemberantasan korupsi di daerah.